Halo sahabat Kompas TV, seperti biasa, saatnya kita update 3 berita terpopuler yang terjadi pada hari ini, Rabu, 10 April.
Pada momen Hari Raya Idul Fitri, Presiden Jokowi menggelar open house di Istana Jakarta.
Acara ini disambut antusias oleh warga.
Acara open house ini terbuka untuk umum dan tanpa syarat.
Masyarakat bisa hadir dan bersalaman langsung dengan Presiden Jokowi dan Iriana Jokowi.
Sejumlah warga yang berkesempatan bertemu Jokowi bilang,
Sengaja mengantre dari pagi demi bertemu Jokowi di tahun terakhirnya sebagai presiden.
Mereka pun mengaku senang akhirnya bisa menghadiri open house di Istana Kepresidenan.
Bapak-bapak selama ini udah banyak berkorban buat rakyat.
Gitu loh. 4.30. Ya, terus ikut gabung sholat dulu, sholat Id.
Calon Presiden Ganjar Pranowo, Anies Baswedan dan Prabowo Subianto menggelar open house di momen Lebaran.
Calon Presiden nomor urut 1, Anies Baswedan gelar open house di rumahnya di kawasan Lebak Bulus pada hari pertama Lebaran.
Ditemui di tempat terpisah, calon presiden nomor urut 3 Ganjar Pranowo juga turut gelar open house di rumah barunya di Sleman, Yogyakarta.
Sementara itu, Presiden terpilih.
Prabowo Subianto turut gelar open house di kediamannya di Kertanegara.
Sejumlah tokoh hadir dalam acara tersebut.
Menteri ATR BPN Agus Harimurti Yudhoyono mengaku senang setelah menghadiri acara Open House Presiden Jokowi yang digelar di Istana.
Ia berharap tradisi open house tidak hanya jadi simbol, namun bisa jadi momen rekonsiliasi pasca pemilu.
Menurut Ahi, open house ini tidak hanya jadi simbol tapi kekuatan rekonsiliasi semua pihak setelah pesta demokrasi.
Acara ini pun disebut jadi momen yang banyak dinantikan masyarakat.
Saya juga menyampaikan salam hormat.
Jadi beliau juga menyampaikan salam hormat.
Saya menyampaikan dari Pak SBY kepada Pak Jokowi.
Sebaliknya Pak Jokowi juga menyampaikan salam untuk Pak SBY.
Beliau adalah dua pemimpin, dua tokoh yang juga terus menyambung silaturahim.
Nah, itu dia 3 berita terpopuler hari ini.
Jangan lupa untuk like, share, and comment YouTube Kompas TV.